Informasi yang lain, Bandara Halim Perdana Kusuma Selasa siang sudah berjalan normal.
Dari total 60 jadwal keberangkatan hingga Selasa malam nanti, tidak ada penundaan keberangkatan pesawat.
Sejak Selasa pagi, tidak ada penumpukan calon penumpang di terminal keberangkatan Bandara Halim Perdana Kusuma.
Landasan pacu sudah dibersihkan dan kedua pesawat telah dipindahkan.
Pihak Komite Nasional Keselamatan Transportasi hari ini memeriksa petugas menara pengawas.
Serta mengumpulkan barang bukti untuk penyelidikan lebih lanjut.
Dan jika hingga dini hari tadi penumpang dialihkan menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Namun pada Selasa ini penerbangan telah kembali sesuai jadwal yang tertera di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Pesawat Batik Air dengan nomor penerbangan ID7703 bertabrakan dengan pesawat Transnusa di Bandara Halim Perdana Kusuma.
saat akan take off pesawat batik air bertabrakan
Pesawat Batik Air bertabrakan dengan pesawat Transnusa yang sedang diderek ke hanggar.
Akibatnya pesawat Batik Air tujuan Makassar itu terbakar di bagian sayap kiri.
Sementara itu, pesawat Transnusa mengalami kerusakan cukup parah di ekor dan sayap bagian kiri.
Bandara Halim Perdana Kusuma sempat ditutup, namun sudah kembali dibuka kembali pada pukul 24 malam tadi.
Seluruh penumpang selamat dari insiden ini.
Sementara itu penyebab kecelakaan pesawat masih dalam proses penyelidikan.